Komunikasi politik antara Presiden Joko Widodo dan mantan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono kembali disorot.
Kita masih ingat safari sejumlah petinggi partai politik yang berkunjung ke istana kecuali Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Rabu kemarin, SBY menyebut ada pihak yang menghalanginya dan Presiden Joko Widodo untuk bertemu.
Dalam konferensi persnya Rabu sore, Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono menuturkan keinginannya untuk belak-belakan dengan Presiden Jokowi.
Karena banyak isu miring yang mengarah kepadanya.
Namun menurut SBY, ada segelintir orang yang melarang Presiden Jokowi bertemu dengan dirinya.
Ada tiga sumber yang memberitahu saya, beliau ingin bertemu dengan saya, tidak ada masalah.
Cuma dilarang oleh dua tiga orang di sekeliling beliau.
Hebat juga ini yang bisa melarang presiden kita untuk bertemu dengan sahabatnya yang juga.
Mantan presiden.
Tanggapan pun langsung disampaikan Presiden Jokowi.
Ya kan sudah saya sampaikan bolak-balik kan, waktunya akan diatur.
Tetapi kalau ada permintaan, ya tanyakan ke Mensesneg, bukan saya.
Sementara pihak kepresidenan menyatakan SBY mendapatkan kesalahan informasi.
Pihak kepresidenan pun meminta SBY untuk gamblang.
Menyebut nama-nama orang yang menghalangi realisasi pertemuan antara kedua tokoh tersebut.
Itu kan era terbuka ya.
Menurut saya menyarankan pada Pak SBY gitu, disebut saja siapa gitu yang dimaksud menghalang-halangi.
Setahu saya tidak ada.
Yang kedua, tentu presiden tidak bisa kalau sudah memutuskan ingin bertemu gitu misalnya.
Kemudian ada yang menghalang-halangi kan enggak.
Saya kira mungkin salah informasi.
Saya tidak tahu.
Tapi sepanjang yang saya tahu tidak ada.
Banyak pihak menilai pertemuan antara Presiden Jokowi dan mantan Presiden SBY baiknya segera dilakukan.
Pertemuan dua tokoh bangsa ini diharapkan bisa mengklarifikasi berbagai isu.
Sekaligus untuk menghasilkan solusi atas situasi politik yang belakangan memanas.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Di tengah menanggapi namanya yang disinggung dalam persidangan kasus penodaan agama dengan terdakwa Ahok.
Ketua Umum Partai Demokrat yang juga presiden periode sebelumnya.
Susilo Bambang Yudhoyono juga menyampaikan pentingnya bicara belak-belakan, terbuka begitu.
Dengan Presiden Joko Widodo tentang berbagai tuduhan yang dialamatkan kepada dirinya.
SBY pun mengeluhkan sulitnya bertemu Presiden Jokowi dan menuding ada dua atau tiga orang yang menghalangi niatnya tersebut.
Inikah sebenarnya akar masalah Republik?
Dan kegaduhannya akhir-akhir ini akibat macetnya komunikasi politik antara presiden dan mantan presiden.
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Wakil Ketua Umum Partai Demokrat Syarif Hasan.
Selamat malam, Mas.
Terima kasih sudah hadir.
Kabar baik, Pak Syarif.
Dan kemudian ada juga analis politik dari UGM, Ari Sujito.
Selamat malam, Mas Ari.
Terima kasih sudah hadir.
Kita juga masih menantikan begitu dari kantor staf kepresidenan.
Yang akan juga bergabung malam hari ini.
Tapi kita akan menghubunginya selanjutnya.
Tetapi sebelum kita mulai perbincangan saat ini, saya akan ajak Anda untuk menyimak kembali.
Apa yang disampaikan oleh Susilo Bambang Yudhoyono, Ketua Umum Partai Demokrat.
Terkait keinginannya untuk bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Saya ingin sebetulnya melakukan klarifikasi secara baik.
Dengan niat dan tujuan yang baik.
Supaya tidak menyimpan baik Pak Jokowi maupun saya.
Prasangka, praduga, perasaan enak dan tidak enak, atau saling bercuriga.
Beliau Presiden Republik Indonesia, Presiden kita.
Saya juga pernah memimpin negeri ini sebelum beliau.
Oleh karena itulah bagus kalau saya bisa bertemu.
Sekali lagi belak-belakanlah apa yang terjadi, apa yang beliau dengar.
Supaya ada dialog, mana yang benar dan mana yang tidak benar.
Saya diberitahu konon katanya ada tiga sumber yang memberitahu saya.
Beliau ingin bertemu dengan saya, tidak ada masalah.
Cuma dilarang oleh 2-3 orang di sekeliling beliau.
Nah, dalam hati saya hebat juga ini.
Yang bisa melarang presiden kita untuk bertemu dengan sahabatnya yang juga mantan presiden.
Saya ingin meminjam istilah yang dipakai oleh Pak SBY, Pak Susilo Bambang Yudhoyono.
Nah, di forum ini izinkan saya Pak Sarif untuk kita semua bicara belak-belakan deh.
Siapa sih dua tiga orang itu, Pak, yang menghalangi?
Karena seperti yang disebut Pak SB juga luar biasa nih kalau ada orang yang bisa menghalangi presiden.
Mantan presiden bertemu.
Siapa dua tiga orang ini?
Ya, sebenarnya permasalahan yang patut untuk kita selesaikan ini adalah bertemunya dua pemimpin.
Bertemunya dua pemimpin, yang satu presiden ke-6 yang sudah 10 tahun memimpin negeri ini.
Dengan keberhasilannya dan tentunya juga ada yang belum berhasil.
Kemudian presiden kita yang tahun 2004.
Memasuki tahun ketiga.
Tentunya sustainable development ini harus dilanjutkan.
Dan untuk melanjutkan sustainable development ini.
Diperlukan komunikasi yang baik antara presiden ke-6 dengan Presiden Jokowi.
Yang sekarang mengemban amanat rakyat.
Nah, bagaimanapun juga kalau bertemunya dua pemimpin ini.
Yang diuntungkan itu adalah rakyat dan bangsa Indonesia.
Nah, kita secara eksplisit melihat bahwa.
SBY ya sangat berkeinginan untuk bertemu dengan Pak Presiden Jokowi.
Dan sekaligus ya mengklirkan semua permasalahan.
Selain daripada itu yang paling penting adalah bagaimana.
Agar ke depan dalam mengemban tugas tugas Pak Presiden Jokowi.
Itu betul-betul bisa sukses ke depan.
Paling substansi yang harus kita sikapi sekarang.
Tapi pertanyaan saya adalah siapa dua tiga orang itu begitu Pak?
Bagi kami sekarang ini.
Bagi kami sekarang ini Ya, betul kita. Kan kita ingin belak-belakan ini, Pak.
Tetapi saya pikir ini informasi dari yang diterima oleh Pak SBY.
Saya sendiri tidak tahu siapa, karena itu kan informasi yang diterima Pak Hasto.
Tetapi bagi saya sekali lagi yang paling penting adalah.
Bagaimana agar komunikasi dan dua pemimpin bangsa kita ini.
Bisa berkomunikasi dengan baik, bisa duduk bersama-sama.
Dan setahu saya ya, hubungan personal antara kedua tokoh ini.
Sejak awal memang sangat intens sekali.
Karena itu makanya sangat penting sekali kita cari tahu.
Dua tiga orang ini siapa? Ini jadi menarik gitu loh.
Bagaimana Pak SBY ingin berbicara belak belakan.
Tentang permasalahan yang ada dan mengklarifikasi.
Kalau ternyata masih juga belum belak belakan.
Yang paling penting, yang penting sekarang ini adalah.
Yang penting sekarang Pak SBY sudah menyatakan keinginan untuk bertemu.
Ya, nah tentu harus direspon secara positif.
Ya, segera oleh Pak Jokowi ya, kalau memang ini.
Sehingga menghilangkan semua permasalahan yang ada.
Ya, dan sehingga timbul suatu kesepakatan bahwa.
Oke, mari kita duduk bersama sama, kita clearkan persoalan.
Isu isu yang ada sehingga ke depan betul betul kita bersama sama.
Ya, seperti diketahui bahwa Partai Demokrat itu.
Punya sikap bahwa kami mendukung pemerintah ini sampai.
Ya, kami menginginkan agar pemerintahan ini.
Bisa melakukan melaksanakan tugas tugas dan tanggung jawabnya.
ke depan sampai tahun dua ribu sembilan belas
Itu adalah komitmen politik karena ya.
Karena ini apa namanya pernyataan sudah dilemparkan begitu kepada Pak SBY.
Kita tahu beberapa waktu terakhir ini memang sepertinya sulit.
Sulit sekali bertemu kedua orang ini.
Dan Pak SBY akhirnya kemudian mengeluarkan pernyataan yang sebenarnya.
Dinantikan juga oleh publik bahwa oh ternyata memang ada dua tiga orang.
Tapi kalau belum diungkapkan siapa, walaupun saya hari ini juga sudah mendengar.
Beberapa pihak istana begitu yang mengatakan bahwa tidak ada yang menghalangi sebenarnya.
Tapi saya ingin mendapatkan satu lagi pernyataan dari pihak istana.
Yaitu Mas Eko Sulistyo yang merupakan Deputi Bidang Komunikasi Politik.
Kepala Staf Kepresidenan, tersambung melalui sambungan telepon.
Selamat malam, Mas Eko.
Selamat malam, Mas. Selamat malam.
Ada Pak SBY begitu mengatakan dia diberitahu dari sumber yang berbeda-beda.
Dan sama intinya kesimpulan itu bahwa ada 2 sampai 3 orang yang melarang Pak Jokowi bertemu dengan Pak SBY.
Yang Anda dengar seperti apa, Mas Eko?
Ya, Presiden tadi kan juga sudah menyatakan bahwa.
Tidak ada di pihak istana yang orang yang bisa menghalangi presiden untuk bisa bertemu dengan misalnya Pak SBY.
Termasuk terhadap siapa pun.
Nah, saya menggarisbawahi tadi pernyataan Pak Sarif.
Bahwa keinginan itu sekarang kan sebetulnya sudah bersifat terbuka ya.
Keinginan untuk bertemu bersifat terbuka.
Nah, tapi tentu tadi disampaikan oleh Presiden juga.
Kalau tentu ada saluran formal, apakah itu melalui permohonan dan sebagainya, tentu akan diterima.
Tinggal kemudian mempertemukan jadwalnya.
Tinggal mempertemukan jadwalnya, tapi harus ada permintaan formal ya?
Kenapa? Ya semuanya pasti ada kan.
Nah, mau pakai jalur informal ya.
Tergantung juga, artinya apakah kemudian ada pihak yang menghubungi atau tidak.
Misalnya bisa aja melalui Pak Men Seskab atau Mensetneg antar apa.
Melalui misalnya Pak Sudi atau apa dan sebagainya bisa aja kan.
Ya, ya. Oke, baik.
Nah, ini kan baru declare gitu loh, baru pernyataan di terbuka saja.
Baik, saya ingin melihat pandangan dari.
Juga sudah merespon ya.
Baik, ya, saya ingin melihat tanggapan dari pandangan dari Mas Ari.
Inikah akar masalah republik ini, kegaduhan yang terjadi akhir-akhir ini begitu ya.
Ada aksi dengan menggunakan angka entah itu 411, 212 dan lain sebagainya, semua seperti ini.
Kemudian respon Pak SB juga sebelum yang kemarin begitu, sebelumnya juga sudah mengatakan.
Ini apakah ini memang akar masalahnya yang terjadi sekarang ini?
Ya, karena memang ini ketegangan.
Ini kan sudah berlangsung lama.
Terutama akhir-akhir ini yang juga komunikasi politik presiden dengan SBY itu memang ada ketegangan.
Suka tidak suka, kasus kasus yang kemarin sempat fenomena demo 4.11 dan seterusnya itu kan selalu muncul gitu.
Nah, tetapi poin yang tadi sebetulnya penting untuk dibicarakan adalah pesan kebutuhan untuk saling berkomunikasi.
Tadi Surya Eko sudah mengatakan dari sisi prosedur saat mungkin itu bisa ditempuh.
Pak Hasan juga mengatakan bahwa ada keinginan, tinggal jalan aja gitu.
Cuman memang menjadi teka teki lagi ketika Pak SBY menyebut ada dua tiga orang.
Nah, setahu saya gitu, Presiden Jokowi itu nggak bisa didikte lingkarannya gitu. Setahu saya gitu.
Dan karena itu justru mestinya nggak perlu menyebut dua tiga orang itu.
Bicara aja mengatakan bahwa kita butuh ketemu untuk komunikasi politik supaya clear, selesai, nudge gitu.
Nah, dengan cara seperti ini kan muncul spekulasi.
Saya rasa memang ruang dialog antar pemimpin formal sebagai kepala negara maupun mantan presiden sangat terbuka kayak gitu gitu.
Dari sisi prosedur maupun peluang untuk memecahkan problem bangsa.
Karena memang komunikasi politik itu bisa ditempuh secara formal, tapi juga secara informal.
Kita tahu sendiri, saya pernah ketemu dengan Presiden Jokowi, baik itu secara prosedural memang harus ditempuh.
Tapi juga ada komunikasi informal yang tujuannya sebetulnya adalah pesan itu sampai.
Komunikasi informal ini seperti apa maksudnya?
Ya, kita bisa saling mencari informasi kepada pihak di Sekretariat Negara.
Lingkarannya ya.
Ya, yang itu tapi tentu prosedur formal harus ditempuh. Karena misalnya dalam bulan ini sibuk sekali gitu.
Tapi sekali lagi untuk kelas tokoh-tokoh pasti.
Presiden akan mengutamakan hal hal seperti itu.
Apalagi mantan presiden gitu ya.
Ya pasti itu tidak terlalu sulit. Tapi sekali lagi itu bicara dalam konteks relasi yang mungkin normalnya.
Tapi ketika mungkin ada akumulasi ketegangan, nah itu titik krusialnya kan di situ.
Tentu mengapa mudah ketika ketemu dengan Prabowo gitu, kemudian dengan SBY, ini mesti ada something.
Tapi pertanyaannya adalah tidak perlu harus dieksploitasi somethingnya apa.
Tapi mungkin butuh komunikasi politik yang lebih intens.
Tentu lingkarannya presiden dan lingkarannya SBY itu juga saling membantu untuk mengkomunikasikan itu.
Sebetulnya sejauh ini juga saya lihat presiden hampir juga sama dengan model kayak Gus Dur dulu, mudah juga diakses gitu.
Saya lihat itu agenda pertemuan dengan.
Ini mudah diakses kalau yang Presiden Jokowi ini menurut Anda mudah diakses? Sejauh ini.
Rasa mudah, saya sebagai akademisi pernah kami tim untuk menyampaikan beberapa rekomendasi strategis begitu.
Dan menurut saya apalagi ya kalau ada situasi yang memang harus dipecahkan bareng.
Akses itu tentu sangat mudah untuk dijangkau.
Tapi kuncinya adalah antara prosedur yang sifatnya komunikasi sesuai dengan protokol dengan komunikasi informal itu Itu kuncinya. Jalan, saling berjalan. Gitu.
Memang harus ada political will dua belah pihak.
Tapi itu anda garis bawahi tadi kalau situasinya normal ya?
Kalau situasinya normal.
ya pak faktanya memang ada ketegangan
Akademisi saja mudah begitu Pak.
Nah, kemudian ini yang mantan presiden harusnya jauh lebih mudah begitu kan.
Kalau disebutkan saya ingin sekali bertemu dengan Presiden Jokowi, apa namanya, ini kan sudah bukan yang pertama ingin sebenarnya kalau kita lihat sebenarnya kan.
Tapi kan kemudian sampai Pak SBY mengatakan seperti itu secara terbuka ke publik.
Jadi memang sebenarnya sudah mencoba sebelumnya, Pak?
Pada dasarnya kan.
Atau tidak ada yang pernah mencoba?
Pada dasarnya begini.
Keputusan itu pada akhirnya kata final itu ada kepada Presiden Jokowi sebenarnya.
Nah, ya saya tidak, menurut pengamatan saya selama ini pada saat Pak SBY juga sebagai presiden, saya mengamati bahwa setiap pertemuan itu.
Treatmentnya tentunya berbeda.
Tidak bisa digeneralisir pada rakyat biasa, kemudian akademisi, kemudian menteri, kemudian tokoh partai politik.
Jadi maunya bagaimana?
Tentunya ada treatment treatment khusus ya. Saya tidak dalam kapasitas untuk memberikan caranya.
Tetapi saya mengharapkan bahwa tentunya sebagai mantan presiden 10 tahun.
Dengan segala keberhasilannya dan tentunya juga dan tanda kutip ada juga yang belum diselesaikan.
Tahun itu banyak legacy yang dicapai oleh Pak SBY dan tentunya ini merupakan suatu reference untuk bagaimana melakukan treatment.
Di dalam hal akan melakukan pertemuan.
Jadi jangan disamakan dengan ketika Presiden Jokowi.
Mau bertemu dengan yang lain-lain begitu ya.
Ya, saya pikir ini menurut pengamatan kami.
Tetapi kita juga menghargai bahwa prosedur administrasi protokoler yang diisyaratkan itu mungkin juga merupakan persyaratan.
Sampai pada ketika Pak SBY mengatakan ada informasi 2 sampai 3 orang yang menghalangi dirinya bertemu dengan Presiden Jokowi.
Artinya kan sudah pernah mencoba melakukan pendekatan.
Tetapi buntu, akhirnya melakukan terbuka.
Kita tahan dulu ya, nanti kita ulas lebih lanjut.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Kita dengarkan secara lengkap nanti penjelasan dari Pak Syarif Hasan.
Sekarang saya sudah bergabung bersama Mas Eko Sulistyo juga.
Mas Eko, terima kasih sudah hadir.
Jadi Mas Eko tadi bisa lebih dijelaskan lagi setelah tadi sambungan telepon kan kita tertutup.
Pak Syarif paling tidak di segmen sebelumnya tadi mengatakan harusnya ada treatment khusus ketika mantan presiden bertemu dengan Presiden Jokowi. Tidak.
Janganlah disamakan dengan Presiden Jokowi bertemu dengan pihak pihak yang lain, tokoh tokoh yang lain.
Pasti ya, pasti ya. Itu peringkatnya.
Ada khusus itu pasti. Beda.
Ini kan semacam konvensi gitu loh. Ada peringkatnya pasti berbeda.
Levelnya misalnya ketemu dengan Pak Syarif atau Mas Ari pasti levelnya akan berbeda.
Nah, tadi dalam kemarin press conference-nya Pak SBY sebenarnya secara terbuka sudah menyatakan kan.
Nah, sehingga diiringi aja, apakah ini melalui pakai jalur formal.
Jalur formal bentuknya apa? Surat? Misalnya.
surat formal itu ingin bertemu dengan presiden
Saja misalnya ini kan antara misalnya Pak Pratik sebagai Menseknek selaku yang mengurusi administrasi keluar dan ke dalamnya presiden.
Nah, Pak SBY kan juga punya namanya Pak Sudi Silalahi.
Coba lakukan secara misalnya ya semi informal lah. Coba dilakukan. Pernah tidak itu dilakukan?
Nah, pernah tidak Pak Syarif?
Langsung aja saya tanya ke Mas Arief, kita mau bicara belak-belakan di sini.
Begini, Pak SBY itu sejak sudah lama ingin berkomunikasi.
Sejak kapan tepatnya, Pak?
Ya, tepatnya ya sebenarnya.
Rame-rame aksi 411 itu bukan?
Bukan, jauh sebelumnya saya pikir ya.
Pertama pada saat ekonomi kita mengalami standstill.
Sebenarnya pada saat itu Pak SBY sudah ingin memberikan kontribusi kepada, bukan berarti menggurui.
Ingin memberikan suatu masukan kepada pemerintah ini bahwa memang di dalam membangun bangsa ini tidak mudah.
apa yang sudah coba kemudian
Apa yang sudah pengalaman beliau juga ingin di share kepada beliau.
Apalagi hubungan emosional kedua pemimpin ini kan sangat historisnya kan sangat dekat sekali.
Nah, saat ingin bertemu itu apa yang sudah dilakukan oleh Pak SBY?
Nah, tentunya beliau kan sebagai mantan presiden.
Tentunya sangat menunggu ya.
Tetapi ternyata mungkin karena kedua duanya memiliki kesibukan yang cukup padat sekali.
Sehingga sampai sekarang juga tidak.
Yang ditanyakan Mas Eko tadi apakah lingkarannya Pak SB, mungkin bukan Pak SB sendiri yang langsung begitu ya.
Tapi lingkarnya PSBY, katakanlah tadi disinggung nama Pak Sudi.
Atau mungkin Pak Syarif sendiri yang sudah melakukan pendekatan semi informal tadi.
Ya, tentunya kalau dua pemimpin bangsa ini ingin ketemu.
Saya pikir kan sebagai mantan presiden kan tidak memiliki staff yang khusus mengurusin tentang itu ya.
Apalagi juga beliau juga sangat memiliki akses yang tidak memiliki akses yang sangat dekat dengan istana.
Jadi dalam posisi itu tentunya kami sangat memberikan apresiasi kalau itu datangnya dari pihak istana.
Nah, datangnya dari pihak istana. Mungkin nggak Mas Eko begitu?
Datangnya dari pihak istana, jadi bukan dari komunikasi semi informal misalnya antara lingkaran Pak SBY dan juga lingkaran presiden begitu ya.
Tapi mungkin undangan istana, maksudnya begitu Pak Syarif ya?
Ya tentunya itu kan presiden kita bersama.
Undangan istana. Ya, saya kira ini.
Ini ada fatsun ya, dalam konteks protokoler itu kan ada fatsun.
Kalau kemudian itu inisiatif dari presiden sekarang, itu tentu ada peristiwa peristiwa tertentu.
Misalnya ada acara-acara apa dan sebagainya, bisa aja itu mengundang.
Nah, dalam konteks ini kan kemudian keinginan itu tadi dilontarkan, kemarin dilontarkan oleh Pak SBY untuk bertemu.
Nah, meskipun saya yakin bahwa ada agenda penting menyangkut bangsa ini yang ingin dibicarakan secara bersama.
Nah, menurut saya ini kita nggak usah.
Keinginan terbuka yang disampaikan Pak SBY kemarin itu cukup nggak bagi Pak Jokowi nanti atau melalui lingkarannya untuk mengundang datang?
Tadi yang perlu digarisbawahi dari Pak Sarif adalah manakala ya para pemimpin ini ya ada keinginan bertemu.
Tentu kemudian pembantu-pembantunya atau kemudian mantan pembantunya ini menerjemahkannya dan kemudian bergerak untuk bagaimana kemudian kedua orang ini bertemu.
Apakah nggak usah inisiatif dan ini soal bangsa lah.
Karena ini akar masalahnya nggak pernah ketemu jadinya.
Karena ini kan sebenarnya sudah cukup lama, pernah juga kita membahas tentang hal ini, menunggu antara siapa yang mengundang, siapa yang berinisiatif.
Makanya jangan sampai kemudian.
Sisi ini di apa makin berjarak.
Nah, tapi kemudian kita sama-sama makin mendekat.
Itu punya peran, sangat peran.
Setuju Pak Syarif?
Saya pikir betul ya, kalau sekarang lebih bagus kita mencari persamaan ya.
Bagaimana agar kedua pemimpin bangsa ini bisa bertemu.
Saya pikir itu satu prinsip yang sangat bagus ya.
Saya pikir begitu.
Jadi akan sudah mulai nih lingkaran-lingkaran.
Sebenarnya kita sudah pernah membahas tentang ini loh sebenarnya.
kalau boleh saya ingatkan
Oh, ada Mas Eko juga.
Makanya sekarang enggak, saya enggak ada.
Karena akhirnya nggak ketemu-ketemu karena masalah ini.
Kalau lihat dari suasana batin ketegangan, ini suka tidak suka terjadi gitu loh.
Tadi mantan Presiden SBY menyebut orang.
Sorry, dua atau tiga orang yang mengalami.
Nah, ini sebetulnya menciptakan spekulasi baru.
Ini menggeser persoalan gitu.
Kalau memang ketemu ya ketemu gitu.
Dan di siang lain tadi sudah dibuka.
Inisiatif kedua belah pihak tidak mesti harus presiden atau SBY nya.
Presiden Jokowi atau SBY nya.
Tapi lingkaran ini sendiri.
Nah, suka tidak suka kita juga saksikan ya.
Ketegangan cuitan-cuitan terjadi di kelompoknya lingkaran di SBY juga.
Menyangkut soal policy atau situasi politik akhir-akhir ini gitu.
Akhirnya komunikasinya di situ.
Ini yang tadi saya katakan bahwa kalau memang mau ketemu harus ada inisiatif.
Ya tidak mesti dari presiden secara formal atau dari SBY secara formal.
Ya lingkaran itu yang bisa.
Nah, cuman dalam konteks seperti ini memang ada standar protokoler.
Tapi yang tadi disampaikan oleh Pak Eko.
Ini sebagai sebuah prioritas.
Ini jemput aja begitu.
Jemput itu dalam pengertian.
Dan SBY juga pengen ketemu gitu.
Ini yang tadi disampaikan oleh Mas Eko sebetulnya adalah ya ambil aja inisiatif itu.
Tapi sekali lagi ini diletakkan dalam konteks ada inisiatif dan political will yang memang bermunculan.
Saya rasa ini kan publik juga tahu gitu.
Ketegangan ini panjang begitu.
Dan karena situasi seperti itu, maka jika memang ketemu, apa susahnya sih misalnya lingkaran SBY kemudian nyampein komunikasi dengan lingkaran istana.
Mas Ari, saya yakin Mas Ari banyak akses informasi tentang istana tentang hal ini.
Sebagai akademisi juga banyak mengumpulkan informasi tentang hal ini.
Apa sih sebenarnya masalah? Saya kok masih agak ragu-ragu kalau alasan itu soal inisiatif siapa yang memanggil.
Apa sih alasannya ketika pertemuan pertemuan Pak Presiden Jokowi?
Menemui sejumlah tokoh datang ke tempat Pak Prabowo.
Pak Prabowo datang juga ke istana.
Ketua umum partai politik juga diundang.
Mulai makan pagi, makan siang.
Kemudian minum teh sore sore begitu.
Hanya satu yang tidak ada saat itu, yaitu Pak SBY.
Apa sih masalahnya? Saya ingin coba clearkan masalah.
Saya kalau mau jujur ya memang belum ada klik keduanya.
Nah, ini kalau kita lihat di dalam aspek itu, maka suasana batinnya belum ketemu.
Karena apa kira-kira suasana batin?
Ya, ini ada proses politik akhir akhir ini.
Dan karena itu kalau mau mengatasi sumbatan ini harus ada inisiatif masing-masing dari lingkaran itu gitu.
Maka itu sebetulnya saya ingin tegaskan, Presiden Jokowi itu tipe presiden yang tidak bisa didikte.
Apalagi oleh dua tiga orang.
Ini pengalaman yang saya lacak.
Nah, demikian juga presiden lain yang punya karakter.
Sehingga kalau memang statement dari Pak SBY bilang begitu.
Pak SBY bisa juga kok nelpon ke presiden.
Dan pertanyaannya adalah suasana batin ini yang saya kira yang harus diurai.
Nah, ini yang kukira suka tidak suka kita dihadapkan pada kenyataan bahwa.
Ketegangan politik itu mewarnai.
Nah, saya kira statement presiden tadi sudah disebut bahwa silahkan gitu.
Oh, nanti bisa diurus oleh Seknek kalau Seskap begitu.
Dan ini tinggal jemput aja maksud saya.
Itu bukan prosedur biasa kayak gitu.
Ya, menurut saya itu statement presiden yang resmi itu ngomong di itu.
Dan SBY juga statement gitu ya, pengen ketemu. Ya sudah.
Sebenarnya sudah bersambut.
Iya, secara simbolik kan sudah disambutnya.
Tinggal coba ini inisiatif ini.
Kan selama ini nggak ada ini declare secara terbuka kan.
SBY nggak ngomong juga secara terbuka.
Ini Jokowi juga gitu.
Tadi Jokowi sudah mengatakan.
Presiden juga begitu dan SBY juga gitu.
Ya sudah tinggal sambut.
Nah, tadi silahkan Pak Eko, istilahnya Pak Eko tadi.
Tinggal mendekatkan aja.
Jangan saling menegang gitu.
Bahwa suasana batinnya memang dipengaruhi situasi politik.
Ya kalau sama-sama punya inisiatif ketemu pasti ketemu.
Mas Eko sebenarnya.
Waktu pertemuan pertemuan tokoh tokoh dengan tokoh tokoh yang ada waktu itu.
Antara kalau tidak salah November dan Desember tahun lalu itu.
Memang sengaja mengecualikan Pak SBY untuk ditemui?
Tidak juga, tidak.
Nah, pertemuan itu juga tidak.
Hampir narasinya sama ya.
Narasinya sama untuk kemudian sama sama melihat kepentingan nasional itu lebih.
Nah, ini ada peristiwa yang lebih menarik sebetulnya.
Karena sifatnya sangat pribadi.
Sangat bisa ketemu secara pribadi.
Nah, peristiwa itu satu pada saat bagaimana Pak Joko waktu itu masih belum jadi presiden menggeser gong.
Itu ya satu. Tapi ada peristiwa lain lagi yang saya pernah saksikan.
Bagaimana presiden merampingkan jadwal kunjungan di luar negeri hanya untuk mengunjungi Kongres Partai Demokrat.
Nah, ini di yang tadinya kira-kira 8 jadwalnya, kemudian dan itu kunjungan ke luar negeri di Papua. Dia datang.
Nah, sebelum datang dia holding dulu.
Di holding 1 jam, hampir 1 jam.
Dan itu penuh kekeluargaan.
Karena ada Ibu SBY, Bu Ani, kemudian ada Mas Baskoro ya.
Enak, rileks, dan sebagainya.
Sampai saat itu ya?
Kemudian pada saat pembukaan kongres.
Itu juga bukan hal itu acaranya sangat resmi.
Tapi disampaikan oleh presiden dalam pidatonya.
Itu sangat cair sekali.
Presiden yang tadinya sering pakai baju seragam putih itu.
Saya sekarang pakai baju jas.
Karena saya tahu saya akan bertemu dan berhadapan dengan Bapak SBY.
Yang saya tahu Bapak Pak SBY orangnya gagah.
Dia pasti pakai jas dan sebagainya.
Kalau kemudian saya nanti di foto bersama saya bisa begini.
Ya, itu dalam suasana cair.
Enak sekali dan sebagainya.
Mungkin Pak Sarip waktu itu ada ya.
Di dalam kongres.
Oke, lalu kemudian?
Secara personal, secara pribadi.
Tidak ada permasalahan yang krusial di antara kedua pemimpin ini.
Saya yakin pertemuan ini akan.
Kalau misalnya itu terjadi, akan terjadi di tahun ini.
Ini akan menjadi pertemuan paling besar di tahun.
Itu yang diceritakan Mas Eko itu saat kondisi ceritanya sedang akrab akrabnya begitu ya?
Karena posisi Partai Demokrat adalah posisi yang berada di
Luar pemerintahan juga kan.
Artinya sama juga.
Benarkah memang sampai yang diceritakan oleh Mas Eko itu dalam kondisi yang baik-baik saja sampai sekarang?
Ataukah justru saat itu kemudian mulai terjadi perbedaan pandangan?
Karena nanti kita akan simak bersama lagi.
Yang disampaikan oleh Pak SBY adalah saya ingin bertemu dengan Pak Jokowi.
Tidak berhenti di situ.
Tapi ingin bicara belak-belakan tentang terkait dengan mengklarifikasi tentang prasangka, praduga, dan saya mengklarifikasi.
Ini yang menjadi bungkus selimutnya ketika ingin bertemu.
Itu alasan untuk bertemu.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut dan kita akan lihat cuplikannya setelah jeda berikut ini. Saya ingin.
Menyimpan baik Pak Jokowi maupun saya prasangka, praduga, perasaan enak dan tidak enak atau saling bercuriga.
Beliau Presiden Republik Indonesia, Presiden kita.
Saya juga pernah memimpin negeri ini sebelum beliau.
Oleh karena itulah bagus kalau saya bisa bertemu dan ya sekali lagi belak-belakan lah apa yang terjadi.
Apa yang beliau dengar.
Supaya ada dialog.
Mana yang benar dan mana yang tidak benar.
Saya diberitahu konon katanya ada tiga sumber yang memberitahu saya.
Beliau ingin bertemu dengan saya, tidak ada masalah.
Cuma dilarang oleh 2-3 orang di sekeliling beliau.
Nah, dalam hati saya hebat juga ini yang bisa melarang presiden kita untuk bertemu dengan sahabatnya yang juga.

Dulu bulan November saya dianggap keras atau marah karena memang tidak ada angin, tidak ada hujan.
Tiba-tiba Partai Demokrat dituduh menggerakkan aksi damai.
Saya juga dituduh mendanai dan bahkan menunggangi.
Aksi damai itu.
Saya coba soroti yang pertama dulu tadi ya.
Kalau Mas Eko tadi bercerita soal hubungan personal baik-baik saja.
Tapi Pak SBY sendiri mengatakan seperti itu.
Ini pertanyaannya ke Pak Syarif aja kalau begitu nih.
Pak SBY sendiri ingin bertemu agar menghilangkan apa saya cuplik kata-katanya prasangka, praduga, klarifikasi.
Baik Pak Jokowi maupun saya.
Nah, kalau dari sisi Pak SBY sendiri, apa sih praduga prasangka terhadap Pak Jokowi?
yang ingin dibicarakan belakang belakang itu apa
Jadi menurut ya kalau menyangkut pembicaraan isinya intinya adalah banyak isu-isu politik yang perlu untuk diklarifikasi.
Jadi ada masalah personal, benar?
Bukan personal personal, ini menyangkut masalah isu politik.
Antara lain diisukan bahwa gerakan 411 itu Partai Demokrat ada di belakang itu.
Ataupun SBY yang mendanai dan sebagainya.
Ini kan isu politik yang.
Yang sangat difahami bahwa ini menjadi isu nasional.
Dan itu tidak benar.
Itu tidak betul.
Oh, tidak betul. Oke.
Dan saya pikir perlu lebih bagus mungkin kalau ini disampaikan langsung kepada Presiden Jokowi.
Nah, intinya adalah bahwa lebih bagus kedua pemimpin ini untuk segera bertemu.
Sehingga didapat suatu pengertian yang sangat dalam.
Karena memang toh hubungan mereka kan sangat sangat bagus.
Kalau sangat bagus tentu saja gampang dong Pak bertemunya Pak.
Ya, itulah yang menjadi persoalan.
Ya kalau tadinya bagus, kenapa kok tiba tiba banyak isu yang menyebabkan.
Prasangka praduga tadi.
Ada prasangka praduga yang menyebabkan sehingga tidak terjadinya komunikasi yang begitu baik.
Intinya adalah memang kita semua menginginkan ya bahwa dua pemimpin ini sebaiknya untuk segera bertemu.
Prasangka praduga tadi disebutkan oleh Pak SBY, artinya memang ingin mengklarifikasi ini.
Bertemunya bukan sekedar pertemuan komunikasi menjalin silaturahmi biasa begitu, Mas?
Ya, bisa saja terjadi itu karena itu kan kemudian agenda yang mau dibawa oleh Pak SBY.
Salah satunya agenda yang sudah terungkap ke publik.
Yang ingin dibawa Pak SBY manakala nanti bertemu dengan presiden.
Bisa aja, mungkin akan ada tambahan yang lain lagi untuk pembicaraan.
Itu kan sifatnya apa?
Atau yang paling utama ini, mungkin saja yang paling utama ini begitu ya?
Ya, karena itu secara personal saya melihatnya begitu, karena ini terekspresi secara publik.
Oke, berarti Mas Ari, kalau kajian Anda seperti apa? Apakah ini kemudian kaitannya
Karena Pak SBY kemarin juga menyampaikan konferensi pers.
Itu terkait dengan namanya disebut dalam persidangan Ahok begitu kan.
Nah, ini memang masih terkait itu, Mas Ari, menurut Anda?
Lagi-lagi saya ingin menegaskan bahwa memang diskursus yang muncul di publik.
Yang baik itu lewat media sosial dan sebagainya.
Itu juga mempengaruhi suasana psikologi batin kedua belah pihak.
Jadi dalam hal ini saya ingin mengatakan bahwa secara simbolik baik baik saja.
Tapi mengapa kok ini sulit komunikasi gitu?
Nah, ini juga menjadi bahan refleksi.
Tentu saya yakin bahwa ada komitmen Presiden Jokowi maupun SBY untuk mengurai ini.
Tetapi ingat ini ya, kalau suasana batin itu ditandai oleh kecenderungan cuitan-cuitan dan yang mungkin sadari atau tidak gitu.
Itu memang tidak langsung pihak yang dimaksud, tapi itu mengaruhi gitu. Sehingga ada hambatan yang seperti ini.
Oleh karena itu kalau memang tadi disampaikan oleh Pak Eko dan Pak Syarif.
Kalau misalnya lingkaran punya inisiatif seperti itu, mungkin bisa ditempuh perbaikan komunikasi itu.
Mengandaikan antara yang simbolik dengan substansi itu inline.
Tapi kalau enggak.
Tapi yang Anda lihat sekarang simbolik terlihat baik baik saja?
Simboliknya kan sama-sama saling mengatakan pengen ketemu, oke, gitu. Itu kan baik.
Tapi kan itu simbolik gitu. Nah, politik kita tidak bisa dijelaskan sekedar soal relasi simbolik itu.
Nah, tapi sekali lagi kalau kita ingin berbicara di dalam konteks saling anu dulu gitu, menjaga suasana batin dulu.
Sambil juga punya komitmen untuk menyelesaikan persoalan bangsa ini.
Dan ini juga sedang dihadapkan pada kenyataan ada banyak isu-isu politik nasional.
Yang menurut saya kalau boleh saya usul.
Cooling down dulu aja.
cooling down itu artinya jangan ketemu dulu atau bagaimana
Sambil menjalin komunikasi.
Sambil menjalin komunikasi gitu.
Dan itu yang hal yang realistis daripada nanti ini terus terus berlangsung.
Secara simbolik begini, Pak Jokowi juga ada beban, akhirnya SBY juga ada beban.
Dan nanti potensi digoreng masing-masing itu juga tinggi oleh kelompok politik yang lain, itu juga tidak menguntungkan.
Anda melihat ada kelompok politik lain yang mencoba menggoreng ini?
Sangat mungkin, sangat rentan ya.
Dunia politik apa sih yang tidak mungkin?
Tapi poin saya adalah yang penting Presiden Jokowi sudah membuka peluang itu secara simbolik.
Sby juga menginginkan ketemu. Itu bagi saya adalah modal awal.
Tetapi nggak perlu harus wah dipuaksain terus menerus sampai ketemu gitu.
Sudah tenang dulu. Tapi pesan ini menurut saya sangat positif begitu.
Tinggal nanti orang lingkaran itu saling berkomunikasi.
Dan nggak perlu saling berspekulasi ini, mohon maaf aja saya kritik.
SBY. Nggak perlu SBY melontarkan ini ada dua tiga orang.
Kalau dikejar itu siapa?
Jadi nambah lagi.
Dulu kan pernah kayak gitu ini.
Nah, ini spekulasi ini tentu membuat ketegangan itu makin makin.
Saya yakin Pak Sarif tahu dua tiga orang itu siapa, cuman nggak mau ngomong juga Pak Sarif ya.
Baik, nanti kita akan lanjutkan lagi setelah jeda berikut ini.
Perbincangan ini masih akan kami lanjutkan.
Masih dengan cuplikan-cuplikan pernyataan atau konferensi pers dari Susilo Bambang Yudhoyono kemarin.
Kalau betul percakapan saya dengan Pak Ma'ruf Amin atau percakapan siapa pun dengan siapa.
Disadap tanpa alasan yang sah, tanpa perintah pengadilan.
Dan hal-hal yang dibenarkan dalam undang-undang namanya itu penyadapan ilegal.
Karena kalau betul-betul telepon saya selama ini disadap secara tidak legal.
Saya mendengar pada awal September, setelah kembali dari Jawa Tengah, Jawa Barat, diberitahu Pak SBY hati-hati.
Telepon Bapak dan anggota tim yang lain disadap.
Saya juga dapat informasi sahabat dekat saya tidak berani menerima telepon saya karena diingatkan oleh seseorang di lingkar kekuasaan.
Hati-hati telepon kalian disadap.
Teman-teman masih ingat skandal Watergate.
Presiden Nixon menyadap kubu lawan politik yang juga sedang dalam kampanye pemilihan presiden.
Memang Presiden Nixon terpilih menjadi presiden.
Tetapi skandal itu terbongkar.
Itulah yang menyebabkan akhirnya Presiden Nixon harus mundur, resign.
Karena kalau tidak beliau akan diimpeach.
Pesan apa sebenarnya yang disampaikan, Pak, sebenarnya?
Sampai mengingatkan soal Watergate itu.
Pesannya bahwa illegal tapping itu dilarang sesuai dengan undang-undang ITE.
Pasal 31. Maksud saya pesan apa yang ingin disampaikan Pak SBY ketika menyinggung soal Presiden Nixon yang melakukan penyadapan saat sama-sama kampanye?
Ini kalau niatnya ingin bertemu belak belakan, tapi ada pesan juga yang disampaikan begitu.
Bukankah itu menghalangi? Pesannya bahwa.
Ini kan menyangkut masalah apa yang disampaikan oleh tim kuasa hukum dari Ahok.
Yang menyatakan memiliki bukti ya kan percakapan SBY dengan Pak Kiai Ma'ruf Amin.
Dan ini kalau kita melihat konteks dikatakan bukti percakapan, maka itu tentunya asumsinya adalah itu pasti ada transkripnya atau ada tappingnya.
Nah, kalau itu dilakukan, ya kalau itu dilakukan, maka itu tentunya melanggar undang-undang yang diisyaratkan oleh undang-undang ITE.
Kalau soal itu kuasa hukum Ahok dan lain sebagainya, katakanlah seperti itu.
Tapi kalau kemudian analoginya adalah Presiden Nixon, ini maksudnya semua diarahkan ke Presiden Jokowi.
Bukan, bukan begitu. Ini kita berbicara kalau ya.
Nah, kalau seandainya itu betul, kami mempertanyakan, Pak SBY mempertanyakan, ya kan?
Penyadapan itu ya siapa yang melakukan, ya kan? Nah.
Kalau penyadapan itu dilakukan oleh tim Ahok, tim kuasa Ahok kah? Atau siapa?
Nah, sementara yang kami ketahui, yang Pak SBY ketahui dan kita ketahui bersama.
Yang mampu melakukan penyadapan itu adalah institusi yang memiliki equipment, perlengkapan yang betul-betul untuk melakukan penyadapan.
Nah, itu tentu kami meminta.
Kami ingin dibuka secara terbuka.
Nah, kalau itu sampai terjadi.
Kalau sampai terjadi atau selama ini sudah dilakukan apa mengalami jadi korban?
Kami hanya mengatakan kalau sampai itu terjadi, maka tentu ini harus ada penjelasan yang resmi.
Dan kami minta supaya ya kalau itu terjadi, kami kalau itu sudah dibuka dan terbukti, ya kan, dari institusi mana, ya kan, maka itu menjadi perhatian.
Arahnya ke siapa sebenarnya? Ya kami tidak.
Kami tidak berani, kami hanya melihat dari sistem mekanisme sesuai dengan tugas dan tanggung jawab masing masing.
Nah, kita kembali masalah penyadapan.
Kalau penyadapan itu dilakukan oleh institusi yang memiliki kemampuan untuk melakukan penyadapan, maka kita ketahui bersama.
Siapa siapa maksudnya siapa?
Sekarang Sebentar. Institusi apa ini?
Nah, kalau itu dilakukan, yang mampu melakukan penyadapan kan ada empat institusi sebenarnya.
Itu adalah BIN.
Kepolisian, Bais, dan KPK.
Nah, kalau itu sampai terjadi, ya, ini tentu ini kan melanggar undang-undang, ya kan?
Karena untuk melakukan penyadapan itu kan ada pasal pasal prosedur prosedur tentu yang harus dilalui.
Nah, kalau itu dilakukan, kalau lagi itu dilakukan, maka kita akan hanya memberikan contoh referensi yang pernah terjadi di Amerika.
tapi ini bukan diarahkan ke presiden jokowi
Presiden Jokowi.
Tapi kalau kita lihat lembaga lembaga itu kan di bawah presiden.
Nah itu justru itulah.
Kalau kita bicara seandainya ya kan tim Ahok, tim kuasa Ahok memberikan fakta transkrip itu ada betul-betul adalah hasil penyadapan.
Maka yang bertanggung jawab adalah institusi.
Maka lembaga yang harus bertanggung jawab.
Nah, ini harus dijelaskan.
Siapa yang menjadi penanggung jawab di atas lembaga itu?
Ketika sudah dibantah bahwa itu bukan penyadapan.
Nah, itu kan sekarang yang menjadi persoalan bagi kami dan Pak SBY adalah ya kami minta kepada tim.
Kuasa hukum untuk membuka secara gamblang fakta fakta dan bukti yang dia miliki.
Supaya tidak ada praduga.
Tapi kewajiban itu kan disebutkan tim kuasa hukum Ahok yang kemarin saya wawancarai adalah kepada persidangan, bukan kepada.
Ini kan menyangkut masalah undang-undang.
Di mana pun berada kita harus ikut kepada undang-undang.
Bahwa penyadapan penyadapan yang ilegal itu ya betul betul melanggar undang undang.
Di mana pun berada, sepanjang itu berada di wilayah Republik Indonesia.
Apa yang disampaikan Pak SBY tadi kira-kira menurut Anda, Mas Ari, apakah itu nanti justru akan menjadi barrier, penghalang ketika komunikasi ini bisa berjalan?
Komunikasi yang diinginkan berjalan.
Sebetulnya metaforanya tidak harus.
Atau contohnya tidak harus.
Peristiwa penyadapan di Amerika itu.
Tapi poinnya sebetulnya adalah ini kan dua hal yang berbeda sebetulnya.
Tapi dalam satu konferensi pers loh.
Sebetulnya itu kan menyangkut apa yang terjadi dengan Ahok.
Nah, kalau peristiwa ini sebagai sebuah peristiwa persidangan, lacak aja dari proses itu. Gitu.
Sehingga SBY mestinya perlu merespon di dalam konteks persidangan.
Bukan mengaitkan ini dengan Jokowi.
Ini ada sesuatu yang terpisah loh ya.
Karena itu juga kalau pengambilan soal benar tidaknya ada penyadapan satu.
Dan lalu bicara penyadapan itu resmi atau tidak.
Dan siapa yang harus bertanggung jawab.
Ini bisa aja dilacak nanti dalam level persidangan.
Tapi kemudian tentu jangan juga langsung dikaitkan dengan pencontohan yang.
Sehingga pertanyaan Anda kan sebetulnya mau arahnya ke mana kalau ambil contoh itu kan gitu.
Karena belum tentu pertama.
Itu disadap oleh lembaga resmi.
Kalau itu penyadapan ya?
Kalaupun itu penyadapan, belum tentu juga itu disadap.
Itu kan makanya dikejar aja di dalam proses persidangan.
Jangan mengaitkan ini dengan proses politik di mana komunikasi sedang dirintis untuk komunikasi SBY dengan Jokowi itu.
Tapi kemarin tersampaikan dalam satu konferensi pers.
Itu terkait atau hal yang berbeda, Pak?
Ya, ini hanya merupakan pengetahuan bersama.
Oh, pengetahuan bersama.
Ini loh kalau terjadi illegal tapping.
Jadi saya pikir.
Setelah ngomong itu.
Makanya saya sangat ingin bertemu dengan Presiden Jokowi.
Konteksnya agak
Kalau Presiden Jokowi kan menyatakan hari ini begitu.
Jangan dikait-kaitkan, ini ranah persidangan.
Tapi ini kemudian langsung disampaikan ingin direspon dengan bertemu dengan Presiden Jokowi.
Bagaimana Anda menjelaskan ini?
Ya, konteksnya kan.
Ada upaya pengkait-kaitan tidak?
Ini sebenarnya bisa misleading ya.
Konteksnya kan persidangan.
Persidangan itu ruang sidang itu ya.
Ruang sidang itu dalam bahasa yang terbuka semacam ini bisa ada persepsi macam macam.
Nah, persepsi itu bisa misleading.
Padahal bahasa di ruang sidang itu bahasa yang dipahami oleh pengacara.
Kemudian juga pengambil keputusan adalah hakim.
Nah, kalau ini kemudian ruang pengadilan ini diterjemahkan.
Keluar ya, apalagi kemudian oleh seorang mantan presiden misalnya Pak SBY.
Nah, ini persepsinya bisa politis gitu loh.
Apalagi kemudian narasi narasinya tadi diberikan contoh contoh jatuhnya Nixon.
Itu beda sekali.
Sangat beda sekali.
Memang itu kan direkam memang.
Ternyata pembicaraan Nixon dengan chief of staffnya itu direkam.
Untuk memerintahkan apa.
Lawan politiknya untuk dikerjain, kira-kira begitu. Coba kita
Saya akan mencoba untuk memetakan ya.
Sidang Ahok. Sidang Ahok ini apa sih? Sidang dugaan.
Saya ingin melanjutkan supaya.
Kalau itu dimaknai dalam konteks politik.
Itu kemudian banyak pihak yang juga misalnya dari pihak istana.
Itu bisa juga menangkapnya lain.
Oh, ini ada peristiwa di persidangan yang sebenarnya lokusnya jelas di ruang sidang.
Kemudian ini bisa untuk memukul apa yang disangkakan di situ. Gitu.
Nah, ini satu hal.
Sehingga menurut saya adalah keinginan tadi untuk bertemu untuk membicarakan masalah yang lebih besar soal bangsa.
Tidak dalam konteks kemudian memberikan narasi narasi yang bisa membuat persepsi.
Karena politik adalah persepsi.
Sayang sekali waktu kita sudah habis.
Singkat saja dari Pak Syarif.
Jadi realnya seperti apa nanti, Pak?
Tidak jadi hanya konferensi pers menyatakan ingin bertemu tapi akhirnya tidak bergerak.
Pertemuan dua tokoh bangsa ini saya pikir kita dukung bersama.
Demi untuk kepentingan bangsa dan.
Jadi sudah nggak ada ego-ego untuk siapa yang.
Pikir itu.
Dan tentunya karena mereka adalah tokoh bangsa.
Tentunya saya lebih.
Saya pribadi ya lebih memilih treatment yang informal.
Saya pikir itu.
Dan saya setuju bahwa kita mendukung semuanya.
Agar ini bisa terrealisir.
Sekali lagi saya ingin mengungkapkan bahwa manakala kepentingan bangsa ini kita bicarakan.
Maka kepentingan yang lain menjadi urutan selanjutnya.
Saya pikir itu.
silahkan tanya pada akhirnya
Seperti apa kira-kira?
Masih menanti nanti atau akan ada tim yang informal akan.
Di ruang publik yang menurut saya memang juga agak kusut sekarang ini ya.
Dengan pilkada serentak, apalagi pilkada DKI dan sebagainya.
Supaya memang harus hati hati.
Kita harus betul-betul berdasarkan fakta ya. Nah,
Supaya kemudian tidak terjadi misleading.
Apakah misalnya yang dibicarakan di ruang itu adalah menyangkut tapping.
Atau kemudian menyangkut berita yang sudah ada di media.
Singkat saja. Saya berharap ketegangannya itu harus diturunkan.
Dan nggak perlu dipaksakan hari ini.
Karena ini sedang pilkada.
Jangan sampai ini kasusnya saling tumpang tindih gitu.
Saya percaya kalau dua tokoh ini punya komitmen nanti pasti akan ketemu.
Ini yang saya kira poinnya.
Kita tunggu nanti akan seperti apa.
Apakah memang ini bisa mencairkan suasana?
Atau masih juga akan kita duduk bersama lagi membahas hal yang sama juga begitu.
Seperti malam hari ini.
Terima kasih Pak Syarif, Mas Ari dan juga Mas Eko telah bergabung bersama kami malam ini.